Depan. Untung buat tisu. Bersihin dulu. Nih, mumpung ada warung kita ngaso dulu kali ya, istirahat.
Wan, Wan, pancinganku nyangkut nih. Berat lagi, pasti kan berat.
Sini aku yang tarik.
Apaan?
Nah, saatnya bikin dokumentasi pondok nih.
Assalamualaikum teman-teman semua.
Hari ini saya sama Emen lagi menyisir jalanan nih untuk mencari Haikal.
Emang jalanan punya rambut apa?
Kalau enggak nabrak ketombe ya.
Kamu ini kadang-kadang kalau ngomong suka bener.
Jadi saya Ustadz Musa Muantab dan Santuy dengan Emen sedang menyusuri jalanan untuk mencari Haikal, teman-teman ya.
Jadi Haikalnya dari kemarin kelihatan emang gerak geriknya tuh mencurigakan.
Kalau dilihat-lihat kayaknya tuh dia tuh kayaknya udah mau kabur aja gitu dari pondok.
Pak Ustadz kali mukanya serem, jadi pada takut anak-anak.
Kamu nih kadang-kadang kalau ngomong suka bener.
Saya ini Ustadz Musa yang muantap dan santuy ya.
Ya kali aja ngajarnya kayak guru silat jadi takut.
Kamu nih kadang-kadang kalau ngomong suka Bener.
Kalau saya customer service dikomplain udah.
Ya, biar saya yang celingak-celinguk.
Kamu tuh kalau ngomong kadang-kadang suka bener nih.
Cewek lagi nyari Haikal lah. Mana sih?
Ampun deh saya mah.
Itu anak-anak ngejar-ngejar ayam.
Itu kan ayamnya si Saipul.
Kejar, kejar.
Assalamualaikum.
Ustazah.
Waluyo, ya Allah, ini kamu.
Iya, tadi.
Iya Ustazah. Ada apa? Tolong cariin tukang urut ya, ini Waluyo jatuh dari pohon. Hah? Waluyo jatuh dari pohon?
Biasanya buah yang jatuh dari pohonnya. Ini waluyo. Keren, keren. Kok keren sih, ini sakit loh. Ini sakit loh.
Dia. Udah, ayo cepetan kasihan nih. Iya. Berang-berang makan berkat. Cakep. Cakep. Berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kita tunggu sana aja ya. Ayo dulu.
Mau dibakar, Om. Iya.
Tapi kalau Om mau nggak cukup, maaf ya.
Ya Om, kita kan udah bertiga, tambahin Om lagi jadi berlima.
Gak kenyang dong, Om.
Itu kan ayam saya.
Men, men, men, men. Cari jalan lain ke, men. Masih belakang Pak Tatrik begitu sih, asapnya nih kenceng banget. Kita.
Kalau lewat pinggir nyungsep, Ustadz. Aduh, aduh, ya ampun. Ini truk makan jengkol kali ya. Kentutnya bau banget.
Aduh, ya udah gak apa-apa, ke pinggir aja udah.
Jadi padahal kalau begini, hah? Haikal ketemu enggak, kita bengek.
Aduh, enak.
Nggak ada ayam, singkong pun jadi.
Ya, yang penting kita pesta-pesta.
Sekarang kita akan merayakan kepergiannya si Haikal.
Dan semoga si Haikal nggak bakal balik lagi ke pesantren ini.
Kita cari pancuran yuk.
Kenyang nih.
Tunggu dulu. Setelah pesta dan perut kita kenyang,
Kita tidak konyet dulu yuk. Yuk.
Yuk bersih-bersih yuk.
Ingin diriku jadi seperti mereka agar aku berharga. Es krim, es krim.
Dapat udara segar.
Pak Ustadz kenapa?
Makanya kalau main layangan jangan pas jam 12 siang.
Udah gitu jangan deket kompor.
Saya nggak deket kompor. Emang kenapa sih, Pak Ustadz?
Ngaca dah, ngaca dah.
Ada anak genderuwo.
Kalau saya ngusir.
Berarti saya ngusir di situ dong.
Oh, ini masih Emen.
Kok hitam dok?
Tadi kena knalpot yang tadi mobil yang depan.
Untung bawa tisu.
Nih, mumpung ada warung kita ngaso dulu kali ya.
Istirahat dulu kali ya.
Coba tanya mereka.
Pancinganku nyangkut nih.
Pasti kan gurame.
Sini aku yang tarik.
Kanggo yang tadi.
Kalau mancing itu tuh ikan.
Gak usah takut.
Orang kita cuma ketawa doang kok.
Ini Abang Babski aku.
Kamu aja sering ke pesantren kita.
Masa iya kita nggak boleh ke sini?
Udah mulai berani ya.
Kita teh nggak salah.
Kita mah nggak takut.

Ayo, buruan.
Woi.
aduh aduh aduh
Ayo.
Bisa diomelin Pak RT.
Siapa ya?
Ah, lapor Pak RT aja.
Ayo.
aduh aduh aduh
Pak Rete.
Itu apa toh?